Sementara itu pada Kamis siang di Kabupaten Kebumen, Jawa Tengah digelar acara pacuan kuda.
Acara ini dijadikan ajang silaturahmi antar warga pada momen Lebaran.
Di tahun ini setidaknya 127 kuda pacuan dari berbagai daerah di Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Yogyakarta, bahkan Sumatera dan Kalimantan ikut berpartisipasi.
Dilaksanakan selama 4 hari sejak 24 April, para peserta pun berlomba untuk memperebutkan gelar kejuaraan pada 10 kelas dengan hadiah uang tunai total senilai 111 juta rupiah. Tim Liputan CNN Indonesia.